Informasi lain, sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso hari ini kembali dilanjutkan.
Agenda sidang kali ini akan menghadirkan dua saksi di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sebelumnya ada 64 saksi yang sudah diperiksa Polda Metro Jaya. Ada sendirian.
Dalam kasus kopi maut di Grand Indonesia, tepatnya di Cafe Olivier beberapa bulan lalu.
Sebanyak 9 orang saksi dihadirkan dalam sidang tersebut.
Dan hari ini pada persidangan lanjutan.
Kesembilan akan menghadirkan dua orang saksi di Pengadilan Jakarta Pusat.
Pada sidang sebelumnya, jaksa penuntut umum telah menghadirkan.
Karyawan Cafe Olivier Grand Indonesia sebagai saksi saat kejadian tersebut.
Ketiga saksi tahu muasal kopi maut tersebut. Ngomongnya dia?
Dan kita dengarkan ini adalah persidangan tengah berlangsung. Pertanyaan dia tadi.
Baik, ini tampaknya sedang direkonstruksi di hadapan pengadilan. Bingung. Tadi dia ngomong begini, Teges.
Pelayan Cafe Olivier memberikan kopi ataupun juga pesanan kepada Jessica.
Kalau saya tidak salah itu adalah Jessica.
Ya, kita dengar bersama.
Kok nggak kedengaran suaranya?
Baik, jadi tampaknya ini akan.
Tanya ini macam kopi apa?
Saya hanya komentar soal wanginya yang harum sekali.
Kecium banget gitu wangi kopinya.
Ya, pokoknya rasa sedap ada ya.
Nah, setelah itu saudara apa bilangnya?
Ya itu nggak sinkron tapi nggak sama nih, Pak.
Intinya dia nanya ke saya, ini kopi yang dipakai kopi apa?
Oke, saya jelasin.
Ini kopi yang dipakai kopi robusta, karakternya agak sedikit pahit.
Kalau ibu minum masih terlalu pahit untuk ibu, bisa minta susunya ke server.
Saya ingat dia ngomong begitu sih.
Tapi saya tidak bertanya.
Baik, nah sekarang kita lanjutkan.
Ya, kalau namanya lawyer.
Yang mesti dicatat oleh wartawan. Ini.
Arahnya dia ini mau nyala-nyalain tukang kopi.
Orang kecil-kecil kayak si Rangga.
Salah.